Paksaan atau
Merasa tertekan. Karena jika itu
Kamu lakukan, kami tidak bisa.
Mencangkokkan ginjal kamu itu.
Kamu sendiri kan yang mau mendonorkan ginjal kamu untuk Tika?
Jangan bikin Mama jadi bingung.